Mahkamah Konstitusi membuka peluang menghadirkan sejumlah menteri dalam sidang.
Sengketa Pilpres. Permintaan ini sebelumnya diajukan tim Anies Muhaimin dan Ganjar.
Mahfud. Ketua MK Suhartoyo menegaskan meski peluang terbuka, Mahkamah harus berhati-hati.
Karena ada irisan-irisan keberpihakan jika majelis hakim memanggil orang tertentu sebagai
Saksi atau ahli dari pemohon. Oleh karena itu, jika dihadirkan, menteri-menteri yang dipanggil
Bukanlah sebagai saksi atau ahli pemohon, tapi atas dasar kebutuhan mahkamah. Ketika.
Mahkamah harus memanggil, membantu memanggil, nanti ada irisan-irisan dengan keberpihakan.
Jadi harus hati-hati. Kecuali memang mahkamah yang memerlukan dan kemudian ingin mendengar.
Tapi bukan saksi atau ahli. Kalau saksi atau ahli nanti mahkamah yang harus hati-hati soal esensi keberpihakan.
Tapi mahkamah bisa memanggil sepanjang diperlukan oleh mahkamah. Bisa jadi yang diusulkan tadi.
Memang diperlukan juga. Itu sangat tergantung juga dari pembahasan kami di rapat musyawarah hakim.
Ya, nanti kalau dihadirkan juga mahkamah yang memerlukan, sehingga para pihak tidak boleh mengajukan.